Calon Wakil Presiden untuk Jokowi Ma'ruf Amin menyindir kelompok yang selalu menyebut dirinya sebagai pihak yang menghargai ulama namun tak mendengarkan hasil ijtima ulama.
Di sisi lain, terpilihnya Ma'ruf Amin membuat suara relawan Ahok yang juga mendukung Jokowi ini kemudian terbelah.
Ini unik ini.
Ma'ruf Amin, calon wakil presiden untuk Joko Widodo, menyindir kelompok yang selalu menyebut dirinya sebagai pihak yang menghargai ulama, namun tak mendengarkan hasil ijtima ulama.
Meski Ma'ruf tak menyebut lugas pihak yang dimaksud, sindiran itu disampaikan Ma'ruf saat berbicara tentang sosok Joko Widodo yang menurutnya menghargai ulama.
Karena itu secara perbuatan beliau sangat menghormati ulama.
Ngomongnya menghargai ulama, menghargai ulama.
Tapi usul ijtima ulamanya enggak didengerin gitu.
Malah wakilnya bukan ulama.
Bukan ulama. Baru namanya ulama.
Menanggapi hal itu, Cawapres Prabowo Subianto Sandiaga Uno menganggap Ma'ruf Amin sebagai guru dan kiai.
Kubu belah sono yang disinggung Ma'ruf mengarah pada kubu Prabowo Sandi meski tak menyebut secara lugas.
Sandi berlatar belakang sebagai pengusaha dan bukan ulama.
Di lain sisi, kepada cnnindonesia.com, pendukung Ahok yang tergabung dalam Harapan Warga atau HAWA yang selama ini dikenal juga mendukung Jokowi.
Mengaku kecewa dengan terpilihnya Ma'ruf Amin sebagai calon wakil Presiden Jokowi.
Alasannya, Ma'ruf yang juga Ketua Umum MUI menjadi salah satu saksi yang memberatkan Ahok dalam kasus penodaan agama.
Secara elektoral, pengamat politik Lingkar Madani Lima Ray Rangkuti menilai peluang pasangan Prabowo Sandiaga Uno menarik.
Masa yang belum menentukan pilihan politik lebih besar ketimbang pasangan Jokowi Ma'ruf Amin.
Rai menyebut Sandi bisa menggaet pemilih milenial karena dirinya tidak terlabel dengan simbol-simbol agama.
Memang kubu Prabowo dan juga Jokowi sudah memutuskan ya wakilnya masing-masing, baik Ma'ruf Amin dan juga Sandiaga Uno.
Pertimbangan merangkul ulama dan di pengusaha yang diklaim dekat dengan umat Islam adalah sebuah keniscayaan.
Bagian dari strategi meraup suara di kontestasi Pilpres nanti, termasuk suara kaum milenial yang digadang jumlahnya melimpah.
Lalu ke mana sebenarnya nanti ya di 2019 suara umat Islam dan juga kaum milenial di Pilpres 2019?
Kita akan ulas malam hari ini.
Saya sudah bersama sebelah kiri saya langsung ada Bang Inas Nasrullah Zubir, Ketua DPP Partai Hanura.
Selamat malam, Bang Inas.
Sebelah Bang Inas saya perkenalkan kembali masih bersama dengan Bang Habibur Rahman, Ketua Bidang Advokasi DPP Gerindra.
Selamat malam Bang Habib.
Dan untuk menganalisis lebih jauh nanti sebenarnya apa yang tengah terjadi?
Dan setelah pemilihan nama cawapres ada Bang Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif 5.
Baik, saya ingin langsung ke Bang Inas terlebih dahulu.
Apa ya, setelah memilih nama Kiai Haji Ma'ruf Amin ya untuk cawapresnya Pak Jokowi, tidak sedikit ya.
Atau mungkin banyak juga yang menilai bahwa oke, ini mah sudah jelas langkah taktis Jokowi untuk bisa merebut.
Suara umat Islam yang jelas itu jumlahnya adalah mayoritas, ceruknya sangat besar.
Karena mungkin untuk sebagai apa namanya penghadang isu SARA, anti Islam dan lain sebagainya.
Betul tidak sih sebenarnya begitu, Bang Inas?
Antara betul dan tidak juga saya pikir.
Betulnya seperti apa, tidak seperti apa?
Jadi begini, memang kalau dalam kontestasi seperti ini kan kita bagaimana meraup suara sebanyak-banyak.
Ini ada ceruk misalnya, ceruk yang harusnya kita bisa raup, kenapa nggak kita raup sebanyak-banyaknya gitu.
Oleh karena itu pilihan kepada Pak Ma'ruf Amin itu salah satunya pasti itu gitu.
Walaupun di sisi lain Pak Jokowi juga sudah punya ada program-program grassroots yang sudah dijalankan kan.
Kita tahu ada beberapa program grassroots yang selama ini memang tidak begitu kelihatan.
Nah, kalau kita lihat pada periode yang lalu, Mas, coba saya sudah bikin catatan, sebenarnya saya nggak hafal.
Silakan Bang Inas disiapkan.
Yang jelas ini adalah bagian dari strategi iya juga ya. Bang Ines juga mengiyakan karena ceruknya besar, pemilih muslim besar.
Tapi Dan perlu kita manfaatkan itu gitu untuk pemilihan ini gitu.
Tapi kalau tidaknya itu kenapa, Bang Inas?
Kalau dikatakan ini betul-betul hanya sebatas.
Untuk tameng lah kira-kira begitu.
Tidak hanya begini, maksud saya yang tidak tadi yang dikatakan apa untuk mengakomodasi yang namanya kasus-kasus SARA kemarin gitu.
Itu enggak juga sebenarnya gitu kan.
Kita anggap kita tidak selalu, kita tidak melihat ke belakang lah.
Kita selalu berpandangan ke depan dalam koalisi ini.
Yang sengsara sudah berlalu, sudah berlalu.
Karena Sarah kemarin kan sudah jelas ada perbedaan keyakinan.
Keyakinan sama.
Apa yang harus dipersoalkan gitu kan.
Apa yang mau dipersoalkan?
Koju kan jelas ada warna yang berbeda pada saat.
Partai penista misalnya itu kan masih terus di.
Ya, saya kira partai penista juga kan istilah istilah itu kan sudah mulai tergerus.
Tergerus dengan berbagai kegiatan, program-program atau pertandingan yang positif gitu. Ya kan?
Yang positif gitu kan.
Tidak harus dengan.
Dengan kita harus di apa?
Terperangkap dengan istilah partai penista itu kan juga sudah mulai tergerus.
Tetapi bagaimana masyarakat lebih melihat kepada program-program yang sedang dijalankan.
Salah contohnya program-program grassroots yang kita andalkan sebenarnya ya.
Di antara lainnya itu adalah.
Pertama adalah program sertifikat.
Yang ini kan kita pernah lihat.
Orang tidak pernah membaca sih.
Ini kan sertifikat ini kan langsung ke grassroot.
Kepada pemilih langsung loh itu sebenarnya.
Ini program ini sebenarnya dari zaman itu udah ada Prona ini.
Memang diefektifkan sekarang.
Nah, itu di tahun 2016 itu 3 juta sertifikat.
Di 2017 5 juta sertifikat kurang lebih ya.

Nanti di 2019 itu sampai yang terdaftar itu sudah harus mencapai 9 juta sertifikat.
Jadi total yang akan ada nanti kurang lebih ada 24 sampai 25 juta sertifikat.
Kemudian program PNM.
Program Permodalan Nasional Madani ini dulu zaman Pak SBY kan nggak gitu diperhatikan.
Dan hampir kolaps itu PT.
Itu karena BUMN.
Kemudian pada saat Pak Jokowi hingga hari ini nasabahnya mencapai 3,8 juta nasabah.
Itu nasabahnya adalah ibu-ibu prasejahtera.
Ibu-ibu prasejahtera di mana gagal bayarnya juga sedikit.
Dengan kemudian memilih Pak Kiai Haji Maruf Amin.
Tadi diakan juga ya.
Diakan juga bahwa memang bagian dari strategi begitu kan karena ceruk pemilihnya besar juga.
Tapi nggak takut kehilangan suara milenial?
Ini ada milenial.
Dan tas bukan ada Islam.
Nah, apakah milenial ini nggak ada Islamnya gitu loh?
Masa terpisah milenial sendiri? Enggak.
Islam itu di dalam ceruknya Islam itu.
Dan pemilih Islam.
Kan ada milenialnya di situ.
Nah, ini juga kan bisa kita berdayakan.
Itu dari posisi itu tadi.
Jadi tidak terpisah ini milenial, ini Islam.
Tidak baik. Di dalam Islam itu ya ada milenialnya gitu loh.
Meskipun kemudian gap usia yang cukup jauh.
Ya kan usianya berapa sih? 40 sampai.
Atau mungkin pemilih pemula katakanlah begitu.
Ini kan mungkin lebih.
Nah kalau pemilih pemula kan generasi Z tuh.
Yang sekarang umurnya berapa? 17, 16 gitu ya. 17 sampai dengan 20 tahun tuh.
Sampai 20 tahun itu generasi Z.
Atau generasi yang kita kenal dengan generasi gadget.
Itu juga kan katanya sih sekitar 10 jutaan.
Itu juga kan tidak semua, tidak itu semua sebagian besar juga Islam juga kan.
Oke, jadi betul ada ceruk pemilih muslim yang memang sedang di apa?
Kita garap memang.
ya kita harus garap itu
artinya pak jokowi sebenarnya gak percaya diri juga dong
Bukan nggak percaya diri. Kalau misalnya.
Sekarang itu di sana.
Sampai butuh ada Pak Kiai Haji Maruf Amin.
Pemilihnya ada di sana.
Nah, kalau pemilihan di sana, kalau misalnya ada Pak Ma'ruf Amin kita ajak bersama.
Menggarap suara ini, kenapa tidak?
Bukan karena tidak percaya diri.
Kalau bisa sebanyak-banyaknya suara.
Tidak hanya.
Bang Habibur Rahman, kalau partai Pak Jokowi tadi sudah Bang Ina sudah katakan memang betul.
Ini bagian dari untuk mendapatkan banyaknya suara ya dengan ada sosok Kiai Haji Maruf Amin.
Sementara koalisinya oposisi yang kita dengar biasanya cukup dekat dengan kalangan ulama, tapi
Tidak mengambil tokoh agama begitu, justru.

Apakah kemudian tidak juga mau mengambil ceruk itu atau bagaimana?
Jadi pertama saya sebetulnya kurang nyaman dengan apa yang ditulis banyak media hari ini.
Soal bahwa kiai kita yang kita muliakan, kita hormati, dianggap menyindir kita soal tidak.
Melaksanakan ijtima ulama.
Saya perlu ingatkan bahwa beliau adalah kiai yang harus kita muliakan.
Tentu apa yang beliau sampaikan itu nggak akan mungkin dalam konteks menyindir-nyindir.
Beliau pasti menyampaikan sesuatu yang.
Yang sangat.
mungkin kita bisa dengarkan langsung
dan akan menjadi masukan kita
Jadi saya sudah dengar ya.
Jadi saya ingin luruskan juga soal apa namanya pemilihan cawapres Pak Sandi Uno dan relevansinya.
Dengan rekomendasi Ijtima Ulama.
Ijtima ulama itu ada tiga hal sebetulnya.
Yang pertama capresnya Pak Prabowo.
Bukan Pak Jokowi ya.
Nah, lalu cawapresnya ada dua.
Ustadz Salim Segaf dan Ustadz Abdul Somad.
Di mana Ustadz Abdul Somad kita sudah lakukan berbagai upaya, ya, tempuh berbagai jalur komunikasi.
Beliau tidak berkenan karena ingin konsisten di dakwah.
Lalu Pak Ustadz Salim Segaf tidak ada kesepakatan di koalisi, sehingga pada akhirnya muncul nama.
Yang oleh banyak orang dikatakan bahwa ini nggak sesuai dengan apa namanya dengan.
rekomendasi Ijtima Ulama.
Saya pikir ya, nggak sesimpel itu menyimpulkan karena Pak Sandi Uno ini juga bukan orang baru buat ulama.
Ingat, waktu DKI ya, DKI justru Pak Sandiaga Uno inilah orang yang direkomendasikan Istimewa Ulama untuk menjadi gubernur Muslim waktu itu.
Gubernur DKI, bukan Pak Anies, bukan yang lain.
Artinya ada kedekatan begitu ya?
Jadi Pak Sandi ini pernah direkomendasikan menjadi pemimpin walaupun levelnya DKI.
Pada waktu itu, tapi karena juga dinamika politik, Pak Sandi waktu itu posisinya sebagai wakil gubernur.
Sehingga menurut saya ini juga bukan orang yang asing bagi ulama dan orang yang kemarin ya apa namanya juga mendapat dukungan signifikan dari ulama ketika Pilgub DKI.
Jadi yang lebih penting lagi ya bahwa dua orang yang direkomendasikan menjadi cawapres yaitu.
Apa namanya, Ustadz Abdul Somad.
Dua duanya juga menyetujui penunjukan Pak Sandi Uno ini.
Jadi istilahnya kalau orang yang diberi mandat saja menyetujui, saya pikir sudah clear bahwa ini. Nah.
Terakhir saya juga ada komunikasi dengan ulama ya kan, kami ya.
Maupun di tingkatan apa namanya pimpinannya atau di grassroots ya, kami juga mengkomunikasikan pilihan-pilihan ini.
Yang saya tangkap pesannya ini sudah clear semua.
Tinggal memang kan ada mekanisme ya, termasuk dari Imam Besar Habib Rizik Sihab.
Yang saya dengar sudah clear bahwa Pak Sandi sudah cukup diterima, tapi ada mekanisme.
Sehingga mereka harus membuat istimewa kedua ya.
Kurang lebih begitu.
Yang perlu di underline, menurut saya nih, yang perlu di underline adalah.
Yang paling ini kan apa namanya usulan atau rekomendasi cawapres ulama itu dalam konteks keberpihakan kita terhadap umat ya.
Bagaimana kita.
Membuat kondisi yang nyaman bukan hanya bagi umat Islam.
Tapi juga bagi semua warga negara.
Nah, sekarang ini kita kemarin diributkan ada berbagai macam kasus.
Saya pikir kan itu sudah mulai selesai.
Habib Rizik Sihab, alhamdulillah sudah ada sp.
Sp3 untuk dua kasus ya.
Walaupun ada beberapa kasus yang beliau dilaporkan belum ada sp.
Demikian juga ustadz-ustadz yang lain.
Ada Ustadz Zulkifli Muhammad Ali yang kemarin saya ikut jemput pulang dari Hong Kong.
Sudah mulai pelan-pelan selesai.
Dan ini Pak, ini sebetulnya sudah bisa dimulai sekarang.
Saya pikir ini kan fastabiqul khairat.
Ya Pak ya, artinya kita berlomba-lomba dalam kebaikan.
Nggak perlu nunggu terpilihnya Yai Ma'ruf sebagai cawapres.
Sekarang sudah bisa dilaksanakan nih.
Soal apa ulama-ulama yang kita lihat mereka mendapat masalah hukum.
Bang Habib, saya juga nanti akan ke Bang Rey menyikapi komposisi capres-cawapres ini.
Mana kemudian yang paling besar peluangnya mendapatkan kantong suara milenial.
Dan juga suara umat Islam.
Begitu kita akan bahas usai jeda.
Tapi kami harus break terlebih dahulu.
Tetaplah bersama kami di Prime News.
Anda kembali di Prime News.
Bagaimana ini menyikapi komposisi capres-cawapres yang sudah ditetapkan ya?
Ada kantong suara milenial.
Ya mungkin disasar ya.
Ada kantong suara muslim yang jelas tentu juga disasar.
Siapa sih Bang yang kira-kira lebih kuat?
Sekarang ini sih punya kecenderungan menurut saya sih.
Sandiaga lebih memikat bagi kelompok milenial gitu.
Pertama tentu saja dari segi usia.
Dari segi gaya.
Kemudian juga mungkin nanti dari segi komunikasi.
Harus dipahami bahwa kelompok milenial ini sekarang sebetulnya kan.
Tidak terlalu secara umum sih menurut saya.
Nggak terlalu banyak berbicara tentang substansi substansi.
Tentang misalnya pengangguran apa macam macam itu.
Tapi lebih pada identifikasi kultural ya.
Jadi dia gayanya seperti apa?
Ininya kayak seperti apa. Itu.
Itulah yang mengakibatkan kalau ada kecenderungan di pilpres kita ini.
Lebih apa namanya bertarung pada simbol gitu loh.
Bukan bertarung pada ide ide.
Bukan bertarung pada cerita cerita dan narasi narasi besar.
Itu yang memungkinkan kita bisa memahami mengapa Pak Jokowi misalnya mengambil apa istilahnya itu ya.
Karena memang di sini kelemahannya.
Yaitu identifikasi bahwa beliau ini memiliki kepedulian juga terhadap katakanlah.
Misalnya ulama, umat Islam dan seterusnya.
Sementara Pak Prabowo kelemahannya justru ada di kelompok milenial ini pada awalnya kan.
sehingga yang membuat kalah mungkin di dalam empat belas kelas
Tentu saja Pak Prabowo kan seperti Pak Ma'ruf Amin di kelompoknya Pak Jokowi, kira kira gitu loh.
Dianggap masa lalu, sudah terlalu tua, sudah beberapa kali ikut pencalonan.
Dan jelas yang seperti ini itu kurang menarik.
Sehingga ada sosok Sandiaga melengkapi.
Mungkinlah sengaja sebagai pelengkap.
Tentu di luar bahwa kenyataannya ada friksi di antara di internal gitu ya.
Yang memungkinkan dua tokoh ini juga masuk ke dalam orbit pencapresan gitu.
Kita tahu bahwa di kubunya Pak Jokowi ada penolakan yang cukup kuat dari PKB dengan Golkar terhadap Pak Mahfud MD gitu ya.
Sementara di kubunya Pak Prabowo ada penolakan yang kuat terhadap satu-satunya calon setelah Pak Uas menyatakan tidak ingin dilibatkan dalam pilpres ini, Pak Salim Segaf.
Yaitu dari apa namanya Partai Demokrat yang kuat untuk melakukan penolakan.
Jadi ada unsur soal friksi di dalam, tapi juga ada unsur soal bagaimana dua kubu ini menjawab.
Apa yang menjadi kelemahan mereka mendasar.
Sehingga kalau kita lihat sekarang ini Prabowo mencoba masuk ke arah ke tengah melalui Sandiaga Uno gitu.
Sementara Pak Jokowi yang kelihatan di tengah ini mencoba agak ke kanan, tentu saja melalui apa namanya Kiai Ma'ruf Amin. Kiai Haji Ma'ruf
Nah, tentu aja plus minusnya. Misalnya kelompok milenial ini mungkin sedikit banyak akan lebih tertarik kepada Pak Sandiaga.
Lebih-lebih Pak Sandiaga juga punya style ya, misalnya dengan menyatakan dia mundur total dari gubernur wali kota.
Wali gubernur.

Menurut saya itu isu yang sedikit lebih maju kalau dibandingkan misalnya Pak Maruf Amin yang hingga hari ini belum menyatakan diri.
Apakah akan mundur sebagai ketua MUI atau Rois Am di PBNU gitu.
Jadi dalam dua isu ini saja kelihatan Sandiaga mengadopsi pikiran-pikiran atau masuk kepada alam gaya berpikirnya anak-anak milenial.
Itu yang menginginkan politik itu bukan dikerjakan sambil lalu, kira-kira gitu.
tapi kalau bicara milenial
Jadi kalau politisi ya politisi, jangan nyambi lagi sana sini.
Tapi kalau untuk grab milenial, Bang Rey, Pak Jokowi bukan juga kuat ya di kalangan milenial itu bagaimana?
Ya tentu saja, makanya kan seperti yang saya sebutkan tadi, sebelum Pak Ma'ruf Amin masuk.
Pak Jokowi lah sebagai idolnya kan, sebagai idola dari kelompok milenial ini.
Dengan beliau mencoba bajunya sedemikian rupa yang menyerupakan kelompok-kelompok minimal bla bla bla.
Dan sebagainya itu.
Tapi pemilihan terhadap Pak Ma'ruf itu menahan, kira-kira gitu ya.
Tiba-tiba itu menahan loh.
Kok apa yang kita anggap sekarang milenial kok seleranya kok malah Ma'ruf Amin.
Kira-kira gitu. Jadi berpotensi tidak menambah suara milenial.
Itu dia yang saya mau sebutkan tadi.
Jangan lupa bahwa Pak Maruf Amin ini pada saat yang bersamaan.
Secara kultural menyelesaikan menurut saya kebimbangan warga di sekitar Jawa Barat dan Banten gitu.
Jadi ada identifikasi khususnya dari warga Banten misalnya ya.
Bahwa mereka punya tokoh yang cukup layak untuk.
Pilih yang namanya Pak Maruf Amin.
Dan ingat Jawa Barat dan Banten ini adalah basis.
Menurut saya 50-50 antara Pak Jokowi dengan Pak Prabowo di sekitaran Jawa Barat dengan Banten.
Dengan masuknya apa namanya Pak Maruf Amin sedikit banyak mungkin membuat unggul.
Di basis Jawa Barat dan Banten.
2014 yang lalu itu nggak ada namanya relawan Jokowi di Banten itu nggak ada.
sekarang belum muncul
Termasuk Jawa Barat juga sedikit relawan Jokowi dulu di.
Sekarang banyak bermunculan.
Termasuk Banten aja kemarin aja saya ikut di ini.
Udah ada relawan, grup relawan yang ke-30 di Banten dalam waktu berapa hari ini.
Lantas yang paling besar itu ada apa namanya GRJ itu.
Dia dengan anggota yang sekarang ini itu udah sampai 3.000 gitu, dalam 3 hari itu.
Berapa hari kita pengumuman kemarin? 2 hari kan? 2 hari.
Sudah tiga.
Ribu dia. Jadi artinya ini akan cepat berkembang.
Saya sebutkan tadi pada tingkat memang di milenialnya mungkin di pemilih tengahnya.
Sedikit agak tertahan Pak Jokowi gitu, tapi jangan lupa ada basis kultural yang lain.
Yaitu Jawa Barat dan Banten yang sedikit banyak direpresentasi oleh Pak Maruf Amin.
Dan dua daerah ini salah satu daerah di mana Pak Jokowi agak kesulitan mendapatkan.
Tidak kalau misalnya Pak Prabowo dengan tidak menggandeng ulama juga.
Katakanlah begitu, dengan harapan sebelumnya adalah ulama.
Ini kehilangan suara yang kemudian selama ini mendukung Pak Prabowo.
pak prabowo kemudian tiba tiba
Saya tidak terlalu yakin.
Misalnya penolakan. Jadi tetap bertahan ya?
Ya, ini sebetulnya ya baik di kelompoknya Pak Jokowi maupun di kelompoknya Pak Prabowo.
Punya basis yang merasa kecewa dengan pilihan wakilnya masing masing gitu ya.
Tentu kalau di Pak Prabowo ada namanya GNPF yang menyatakan agak belum bisa menerima ya Pak Sandiaga Uno gitu.
Sementara di sini ada apa namanya pendukung Ahok ya yang menyatakan juga agak terkejut dengan penempatan Pak Kiai Ma'ruf.
Amin sebagai calon wakil presiden.
Tapi saya lihat sih dari dua ini lebih bersifat kekagetan gitu ya.
Mengambil istilah yang dipergunakan oleh Pak Mahfud ya.
Kekagetan dibanding misalnya kekecewaan yang mendalam.
Oleh karena itu dalam bacaan saya mungkin dalam 1 atau 2 bulan ini akan kembali pulih.
Kembali ke pilihan politik dasarnya masing-masing.
Tadi disinggung mengenai GNPF, kita ada pernyataan dari Ketua GNPF Ulama, Bapak Yusuf Martak, mengenai transfer-transfer.
Suara ini. Kita dengarkan terlebih dahulu.
Memang benar kalau ceruknya tidak akan nambah.
Tapi ingat, di MUI itu seluruh ketua-ketuanya itu adalah ketua-ketua ormas kebanyakan.
Dan terjadi ormas-ormas di seluruh daerah.
Nah, saya pikir ya mungkin akan adalah perubahan, penambahan.
Jadi itu saja. Jadi.
Ini kemarin dialog saya dengan apa namanya?
Ada dari Gerindra ya, ada Bang Andre di sana, ada dari PDIP dan juga GNPF Ulama lewat sambungan telepon.
Kita masih bicara sebenarnya agak-agak mirip topiknya.
Dengan mengangkat apa namanya nama cawapres Sandiaga ini, apakah tidak khawatir kehilangan basis suara yang kemudian sudah dibangun kemarin?
Karena ternyata dari Pak Yusuf mengatakan ketua-ketua ormas di MUI ini adalah ketua-ketua di MUI ini juga adalah ketua-ketua ormas.
Jadi mungkin saja ada pergeseran pemilih setelah ini.
Ya, saya pikir nggak bisa dijamin.
Seformal itu yang akan terjadi.
Karena memang saya sampaikan tadi ini juga sosok yang tidak jauh-jauh dari ulama.
Beliau ini juga pernah direkomendasikan menjadi pemimpin Muslim di DKI, ya, gubernur Muslim.
Dan pernah terlibat ya, bukan terlibat ya, pernah melewati fase bersama dalam gerakan yang cukup besar kemarin itu.
Kebetulan bersamaan momentum Pilgub DKI dengan aksi bela Islam 1, 2, dan 3.
Jadi nggak akan ini sudah terbangun situasi psikologis ya yang cukup baik selama ini antara Pak Sandiaga Uno dengan ulama.
Jadi saya pikir, dan kita sudah cek ya bahwa di berbagai lapisan ya bisa memahami.
Yang namanya politik tentu nggak gampang membuat keputusan yang bisa menyenangkan semua orang.
Pada akhirnya at the end kembali juga ke track record.
Atau apa yang selama ini mereka alami bersama kita, bersama partai-partai pengusung Pak Sandiaga Uno dan bersama Pak Sandi.
Bagaimana komitmen kami ya kan menghormati ulama dan bukan hanya ulama juga seluruh elemen masyarakat.
Tapi juga mengamini apa yang tadi Bang Rey katakan bahwa Pak Sandi ini bisa menjadi sosok untuk menggrab milenial nih.
Saya pikir bukan hanya karena gaya ya, bukan hanya karena style ya. Saya
Saya sedikit men-challenge.
Pak Rey ya, bahwa kita ini hidup di zaman ketika informasi itu mudah sekali didapat.
Jadi nggak secara formal tapi melalui jalur-jalur informal, gadget dan lain sebagainya.
Sehingga saya kok nggak yakin bahwa masyarakat kita hanya karena gaya pakai sneaker, pakai jeans, pakai jaket itu kan milih.
Oh, ini gaya gua, enggak.
Mereka sehari-hari hidup dalam kenyataan, Pak.
Saya ini tiap hari juga ke dapil mendapat keluhan.
Pak, saya ini sudah lulus kuliah 4 tahun, 5 tahun.
Belum kerja. Oke, itu isu.
itu isu isu substansinya juga ya
Isu-isu itu yang akan dibawa juga oleh Pak Sandiaga Uno.
Karena sebagai entrepreneur yang menciptakan lapangan kerja dan lain sebagainya, beliau mempunyai track record yang cukup baik.
Jadi milenial itu bukan hanya mikirin gaya hidup.
Sekarang ini juga mikirin perut, mikirin masa depan dia.
Gimana ya, bukan soal gadget sekarang dia punya, tapi pekerjaan nggak ada.
Dia juga resah dengan situasi ini.
Dan itu nyambung, nyambung.
Jadi mungkin kalau milenial yang hanya memikirkan style.
jadi mungkin kalau milenial yang hanya memiliki gaya hidup dia juga bisa memiliki gaya hidup

ada juga tapi enggak besar
Tapi yang besar, yang banyak adalah milenial yang juga gelisah dengan situasi ini.
Saya tadi Cakung ada Mas Radio namanya Radio mengatakan.
Pak, ini gimana saya apa namanya nggak ada pekerjaan dan lain sebagainya, cari satpam mesti pakai ijazah dan.
Mau kerja rata-rata itu Pak.
Banyak juga soal ijazah, ya kan.
Padahal di sisi lain Pak Sandiaga Uno ini menawarkan konsep, menawarkan entrepreneurship.
Bagaimana orang bisa berdaya tanpa harus lewat jalur jalur formal.
Itu yang akan kita coba bangun.
Dan itu bukan hanya sekedar gaya.
Nggak hanya sekedar gaya hidup hedonis dia.
Pakai apa sneaker mahal, pakai jeans mahal.
pakai ini itu
terjawab gak sih bang rey
Kalau anak-anak milenial misalnya melihat Bang Sandi juga bisa menjawab kebutuhan.
Challenge saya kalau Pak
Mungkin lebih objektif, tapi semangat spirit.
Itu semua dalam hal itu ya.
Saya sebutkan itu sudah pastilah orang mencari.
Kalau dirunut misalnya, apa sih yang paling penting bagi pemilih itu?
Pertama, identifikasi agama.
Harus diakui identifikasi kami menjadi kuat.
Baru di bawahnya adalah kedekatan secara personal.
Ingat loh itu kedekatan secara personal.
Jadi yang suka nyapa ini macam macam.
Dan gaya itu jadi penting.
Jadi sehebat apa pun idenya kalau dia merasa you orang asing bagi saya, nggak akan dipilih.
Kira-kira gitu.
Baru kemudian isu yang ketiga ya soal kesejahteraan, pengangguran, macam macam.
Termasuk di dalamnya isu anti korupsi macam macam dan sebagainya.
Ini tentu satu kesatuan yang harus diproduksi oleh semua tim sukses ya.
Nggak bisa hanya soal baju aja yang dikembangkan, sepatu aja yang dikembangkan.
Tapi juga ada substansi Otaknya nggak ada, kan kira-kira itu ya.
Tentu saja orang juga nggak minat gitu.
Jadi itu satu kesatuan gitu.
Cuman kalau kita lihat sekarang ini orang lebih banyak berbicara soal apa sih yang gayanya, bagaimana sih gayanya, soal.
Itulah makanya kenapa selalu ada tren menjelang pemilu orang seolah olah berlomba lomba menjadi saleh.
Kira kira begitu ya.
Nanti kita harus jeda.
Nanti Bang Inas akan mengomentari usai jeda.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Tetap bersama kami di Prime News.
Ya, Anda kembali di Prime News.
Kita masih membahas ke mana kemudian suara milenial dan juga suara umat Islam akan berlabuh di Pilpres.
2019 mengingat ada komposisi yang cukup unik dan mengagetkan semua pihak dari capres yang sudah dipilih oleh capres masing-masing.
Tadi Bang Inas tertunda, silakan Bang Inas, apa yang ingin komentari?
Jadi saya tambahkan dari Bang Rey bahwa milenial itu sangat kritis sekarang.
Apalagi kalau saya berapa kali saya terjun ke dapil, mereka akan bertanya, apa yang sudah Anda perbuat buat desa saya?
Apa yang sudah Anda perbuat buat kampung saya?
Apa yang sudah Anda perbuat buat wilayah saya gitu loh.
Mereka akan kritis ke situ.
Jadi bukan hanya walaupun kita mau pakai kaos bolong-bolong, kayak mau pakai jelek pun mereka nggak akan lihat kita itunya.
Tapi Ambas apa yang sudah Anda perbuat sebagai Anda sebagai incumbent?
Kritis juga begitu ya milenial ini.
Sangat kritis, karena gadget itu yang membuat mereka kritis.
Dunia itu terbuka buat mereka. Saya.
Sehingga mereka menjadi lebih kritis daripada generasi generasi sebelumnya.
Nah, itu tuh harus menjadi perhitungan kita juga.
Kekritisan mereka itu harus jadi hitungan kita juga.
Jadi apa yang sudah kita perbuat?
Ini maaf gitu, mereka akan bertanya.
Pak Prabowo nanti akan apa yang sudah akan Anda perbuat.
Bang Sandi apa gitu?
Ya, maaf aja saya katakan kemarin Pak Sandi punya program namanya OKOC gitu.
Tetapi ternyata OKOC-nya mengumpulkan 42 ribu member, hanya member aja.
Tetapi setelah itu mau ngapain?
Itu yang nggak selesai.
Itu juga menjadi pertanyaan.
Daripada kaum milenial ini.
Untuk apa OKOC itu?
Kalau hanya mendata 42.000 untuk ikut terdaftar di website.
Nah, kalau minta entrepreneurship, ya kelanjutannya seperti apa gitu.
Itulah hal-hal kritis dari kaum milenial.
Ngapain lagi OKOC? Apa hasilnya sekarang?
Itu yang diberi pertanyaan sama mereka. Oke.
Okoc udah ngapain aja.
Ternyata belum ada.
Baru hanya mengumpulkan 42 ribu member.
Di dalam website OKOC.
Nah, itu menjadi pertanyaan yang harus segera menjadi harus segera.
Kalau itu Pak Jokowi bisa jawab.
Kalau Pak Joki bisa jawab.
Ngapain Anda dengan UMO?
Saya sudah punya 5 juta.
Ibu-ibu prasejahtera sebagai member di PNM.
Saya punya kurs sekian.
PNM sekian. Itu memang keuntungan dari incumbent lah.
Kita mau tidak mau kita harus akui itu ada gitu.
Nah, itu kritisnya milenial.
Itu nanti bukan hanya sekedar apa misalnya.
Oh, ini muda, ini dia Ganteng. Ganteng gitu.
Atau dia konglomerat.
enggak hanya itu
Tapi diantisipasi nggak, apa namanya, Bang Inas, dengan munculnya Pak Sandiaga?
Diantisipasi nggak bisa mengeruk suara milenial punya Pak Jokowi. Kalau Pak
Harus seperti apa lagi?
Karena kan Pak Maruf oke sudah pada bagiannya.
Apakah lewat parpolnya?
Apakah kemudian ada PSI di sana atau bagaimana? Ya, ini
Kita sekarang nanti akan dibentuk tim.
Berbagai tim nanti untuk bagaimana.
Kita nanti merangkul kaum milenial ini.
Gitu loh. Itu nanti kita akan bentuk tim.
Karena kita juga punya PSI.
Dan kita juga punya PKPI yang anak-anak muda.
Hanura juga punya.
Punya Lasmura yang anak-anak muda semua gitu.
Nah, itu yang nanti akan kita manfaatkan mereka untuk terjun di kaum milenial ini.
Jadi nggak akan kehilangan?
Nggak akan kehilangan lah.
Kita akan sama-sama ini di sini akan menggaruk.
Ya kita juga sama-sama menggaruk gitu.
Termasuk juga Mas Ahmad Muslim begitu ya.
Karena di millennials itu sendiri juga ada umat muslimnya.
Dalam satu kesatuan.
Tantangan juga sebenarnya bagi Sandiaga Uno ya.
Menjawab pertanyaan-pertanyaan milenial yang kritis juga.
Misalnya baru 8 bulan jadi wakil gubernur.
Terus mau jadi cawapres ini bagaimana?
Untuk membuktikan itu akan seperti apa nanti yang akan dilakukan Bang Habib?
Jadi saya pikir ya.
Kami di posisi penantang petahana justru diuntungkan.
Karena kalau incumbent itu.
Justru yang pertama dihadapi adalah dirinya sendiri dulu.
Atas ekspektasi masyarakat terhadap apa yang dihasilkan oleh petahana.
Benar, saya sepakat dengan Pak Ines gitu kan.
Bahwa masyarakat akan mempertanyakan.
Ini pemerintahan ini sudah mampu belum menjawab persoalan persoalan saya.
Saya tadi apa namanya ketemu masyarakat.
Dikatakan, Pak, katanya banyak peresmian jalan tol dan lain sebagainya.
Tapi kami ingin mempertanyakan, Pak.
Ini harga telur, harga daging ayam, harga listrik naik gitu kan.
Itu relevansinya kurang lebih dengan bahasa mereka.
Ini saya bahasakan di sini ya kan.
Apa relevansinya ya kan?
Semua itu dengan kesejahteraan kami.
Termasuk di antaranya tadi di forum tadi ya tentu anak-anak muda ya kan.
Yang kebetulan kita berteman melalui.
Saya punya Twitter gitu kan.
Saya datang, begitu ditanyakan seperti itu.
Jadi bagi kami.
Itu apa namanya dapat dikatakan ya itu hal yang baik.
Hal yang bagus untuk kita jelaskan.
Bahwa ya masyarakat bisa mengambil kesimpulan gitu kan.
Apakah benar yang didengung-dengungkan selama ini?
Relevan dengan peningkatan kualitas kesejahteraan mereka.
Nah itu kalau petahana sulit sekali, Pak.
Dia boleh punya angka sertifikat sekian dan lain sebagainya.
Tapi sulit kita menutup apa namanya.
Munculnya komentar, pendapat, dan lain sebagainya seperti itu.
Ketidakpuasan seperti itu.
Banyak sekali kita dapat dan kita tentu harus bisa menjelaskan.
Oke, kalau kami berkuasa begini, begini, begini dan lain sebagainya.
oke itu kalau untuk milenial
Saya belum mau masuk kampanye, tapi kurang lebih.
Akan lebih mudah bagi penantang petahana ya kan.
Kalau berhadapan dengan kelompok masyarakat yang kritis seperti milenial ini. Baik.
Itu untuk milenial. Kalau untuk suara umat.
Muslim. Pak Jokowi sudah punya Pak Maruf Amin.
Katakanlah begitu, sudah jelas, mungkin hampir semua tahu.
bahwa pak ma'ruf amin adalah background adalah ulama dan sebagainya
Kalau Bang Sandi kan mungkin hanya sebagian yang tahu bahwa dia dekat dengan ulama dan sebagainya.
Tapi tidak mungkin tidak secara mayoritas sih bisa jadi.
Bagaimana kemudian mensosialisasikan sosok Sandi bahwa ini bisa menjadi representasi mereka?
Saya pikir ya kita juga masyarakat mengikuti ya.
Apa yang Pak Sandi, sepak terjang Pak Sandi selama ini.
Beliau tentu bukan orang yang berjarak jauh dengan ulama.
Lalu juga partai-partai pengusung.
Kami masing-masing punya kekuatan di partai pengusung ya.
Juga mesin relawan, Pak.
Kami ini ya kan relawan-relawan yang memang kemarin juga terlibat pada.
Aktivitas pilkada DKI dan lain sebagainya.
Jadi nggak akan ada kesulitan.
Sehari-hari kita ngobrol biasa, apa namanya, di komunitas yang bersama.
Kita banyak pekerjaan bersama yang kita lakukan.
Misalnya advokasi terhadap ulama-ulama yang mendapatkan masalah hukum.
Sampai saat ini saya ini Habibur Rahman masih menjadi kuasa hukum bagi mereka.
Oke, baik. Bang Rey terakhir.
Keduanya mungkin sama-sama kuat atau mengklaim sama-sama kuat.
Baik di basis milenial ataupun di basis muslim.
Dalam waktu kampanye sampai pilpres nanti akan seperti apa?
Pertarungan ini berjalan, Bang?
Ya, saya pikir ini agak ketat ya.
Karena di satu segi keberadaan Pak Maruf itu agak menahan menurut saya laju elektabilitasnya Pak Jokowi.
Oh, menahan ya?
Ya, agak menahan.
Tapi sementara hadirnya Sandiaga mungkin sedikit memberi napas kepada Pak Prabowo.
Kalau sebetulnya Sandiaga Pak Jokowi minus Pak Maruf, ini mungkin akan tetap begini gitu loh.
Tapi karena ada faktornya Pak Ma'ruf ini agak nahan sedikit nih.
Karena kita jangankan di luar, yang di tengah gitu.
Yang dalam aja agak sulit menerima keberadaan Pak Ma'ruf khususnya di kelompok pendukung Ahok ya.
Agak sulit tuh, apalagi di kelompok di tengah ini gitu.
Yang waduh kok Pak Ma'ruf kan kira-kira kebayangannya kan.
Pak Jokowi ini kan bayangannya adalah reformis gitu ya.
Pembaharu, anak muda yang giat, ya macam macam gitu.
Tiba-tiba pasangannya kok malah Pak Ma'ruf Amin misalnya dan sebagainya gitu.
Jadi itu agak melaju gitu.
Tapi seperti yang saya sebutkan tadi, baik kubunya Pak Prabowo maupun kubunya Pak Jokowi.
Ada orang yang terluka di dalamnya yang sebetulnya hanya menurut saya butuh pendekatan khusus kepada mereka.
Jadi waktu yang masih tersedia ini.
Sangat dimungkinkan kepada.
Dua belah pihak untuk mendapatkan simpati baik yang di tengah maupun yang di kanan gitu kira-kira ya.
Dan itu sangat bisa dilakukan oleh kedua belah pihak gitu.
Misalnya seperti yang saya sebut, saya sih punya keyakinan GNPF ulama misalnya.
Kalau disapa baik baik lagi oleh kubunya Pak Prabowo.
Ini akan ke sini.
Paling satu bulan 2 bulan ini saya bilang begitu.
Nanti akan kita lihat lah ya kan 1 bulan 2 bulan ini gitu.
Begitu juga dengan kubunya Pak Jokowi, khususnya di kelompok Pak Ahok ini gitu.
Kalau mungkin ada sapaan yang lebih baik ya atau Akan kembali lagi.
akan kembali lagi pulih lagi
Penjelasan yang lebih baik gitu ya.
Apalagi kemudian katakanlah misalnya.
Pak Ahok sendiri yang mengucapkan sesuatu untuk dukungan kepada Pak Jokowi.
langsung ikut semuanya
saya pikir itu akan kira kira
Tugasnya Bang Inas dan kawan-kawan dari Partai Baru dengan Pak Jokowi.
Termasuk nanti mindset ya, bagaimana Pak Maruf yang dibayangkan orang tua ini, kira-kira gitu.
Tiba-tiba sebetulnya pada tingkat tertentu masih bisa melaju.
Itu kembali lagi ke strategi.
masih masih partai akan ditangani
masih ada waktu
Kita akan tunggu akan seperti apa nanti jalannya.
Yang jelas adalah sebuah keniscayaan suara kantong milenial dan juga umat muslim itu sangat dibutuhkan untuk bisa menang.
pasti dibutuhkan untuk ppr dua ribu sembilan belas
Terima kasih banyak Bang Inas, Bang Habib.
terima kasih banyak bang ray
terima kasih sudah bergabung bersama kami di prime news
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam hari akan segera hadir.
Tetap bersama kami di Prime News.